Beliau salah satu yang sudah diumumkan sebagai pemenang oleh KPU.
Tetapi tentu beliau salah satu yang sudah diumumkan.
Dan itu dibahas terkait dengan pemerintahan mendatang.